Di awal tahun 2016, Bank Indonesia menurunkan suku bunga acuan atau BI Rate.
Rapat Dewan Gubernur atau RDG yang dilakukan pada tanggal 13 hingga 14 Januari.
Memutuskan untuk menurunkan BI Rate sebesar 25 basis point atau menjadi 7,25%.
Keputusan untuk menurunkan BI Rate diambil dengan mempertimbangkan beberapa faktor.
Di antaranya stabilitas ekonomi domestik yang relatif terjaga,
Serta meredanya ketidakpastian pasar keuangan global pasca kenaikan suku bunga Amerika pada Desember lalu.
Rapat Dewan Gubernur atau RDG Bank Indonesia pada 13 dan 14 Januari 2025.
Memutuskan untuk menurunkan BI Rate sebesar 25 basis point menjadi 7,25%.
Dengan suku bunga deposit facility 5,25% dan lending facility pada level 7,75%.
Keputusan ini sejalan dengan pernyataan Bank Indonesia sebelumnya bahwa.
Ruang pelonggaran kebijakan moneter semakin terbuka dengan terjaganya stabilitas makroekonomi.
Serta mempertimbangkan pula meredanya ketidakpastian pasar keuangan global pasca kenaikan Fed Fund Rate atau FFR.
Penurunan BI Rate secara terukur diharapkan dapat membuat pelonggaran kebijakan makroprudensial.
Dan penurunan giro wajib minimum atau GWM yang telah dilakukan sebelumnya.
Pelonggaran lebih lanjut akan dilakukan setelah dilakukan asesmen menyeluruh terhadap perekonomian domestik dan global.
Dengan tetap menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Terkait peristiwa bom dan penembakan di kawasan perbelanjaan Sarinah,
Bank Indonesia memastikan bahwa dampak negatif bom Sarinah terhadap pasar modal dan keuangan hanya bersifat sementara.
Ya, kalau dampak dari yang kejadian.
Hari ini memang kalau dilihat di pasar Palas tadi emang sedikit agak bergejolak di awalnya.
Tapi kemudian sudah kembali ya, sudah kembali.
Tentu saja bagaimana temporernya gitu, tergantung juga pada bagaimana kita menangani masalah ini gitu kan.
Dari sisi BI tentu saja kami akan terus memonitor apa yang terjadi di market.
Dan tentu saja kita akan berada di pasar karena ini tidak terkait dengan fundamental ekonomi kita.
Yang memang sekarang ini cukup kondusif, ya, baik dari sisi inflasi, dari sisi
Overall balance-nya kita juga lebih baik dari perkiraan kita.
Jadi pertumbuhan memang masih dalam tahap recovery.
Jadi tidak ada alasan untuk kemudian terus mengalami pelemahan.